Apa maksudmu, Paman?
Mencari orang yang bisa melihat jurus.
Aku tidak peduli.
Lakukan saja apa mauku.
Ini semua salahmu.
Coba saja kau tidak membunuh guruku.
Ini semua tidak akan terjadi.
Mengapa dia menghancurkan kitab Kapasri itu?
Jangan salahkan guruku.
Guruku sengaja menghancurkannya.

harus dipercaya istrinya
Jagat.
tidak usah berguna
tes kekuatan anda

Mengincar Pajajaran.
Aku tidak bisa berdiam diri di tempat ini.
Aku harus mencari tahu masalah apa yang menyebabkan pertanda buruk ini.
Datang silih berganti.
Sekarang aku bebas.
Siliwangi, kau tidak akan pernah menyangka.
Aku bisa memutuskan rantai ini.
Junti, kau memang muridku yang paling hebat. Terima kasih.
Sekarang aku sudah tidak punya lagi tenaga dalam.
Kau yang harus melanjutkan membalaskan dendamku kepada Siliwangi.
Balas dendam pada Kanda Prabu.
Apakah aku sanggup?
Ada apa dengan?
Siliwangi itu jahat.
Dia sudah membuatku lumpuh.
Sudah merantai tanganku selama bertahun-tahun.
Dan dia juga sudah menghilangkan semua ilmu kanuragan.
Siliwangi juga sudah membuatmu bisu.
Aku minta. Cepat.
Hari ini aku akan pergi meninggalkan istana Pajajaran.
Sampai waktu yang belum bisa aku tentukan.
Untuk sementara waktu, yang menggantikan posisiku sebagai Raja Pajajaran adalah Uwa Amuk Maruku.
Sendika Nanda Prabu, uakmu akan selalu siap menerima titah Nanda Prabu yang diberikan kepada uakmu. Bukan begitu, Rai?
Hari ini aku akan mengangkatmu menjadi Raja Pajajaran.
Apakah kau siap, Wak?
Dengan senang hati keponakanku. Dan juga dari kerendahan hati Uwa, dari lubuk hati Uwa yang sangat begitu dalam.
Uwa akan menjalankan titah Nanda Prabu dengan sangat begitu bagus, keponakanku.
Kalau begitu, Uak mohon pamit. Rai, Sampurasun.
Putraku, sepertinya uakmu salah mendengar.
Sudahlah, kau lanjutkan saja sabdamu kepada para punggawa.
Urusan uakmu, biar ibunda yang mengurusnya.
Cepat tatap mata Gendari selekat-lekatnya.
Dan pelajari ilmu empat fase itu dalam mata Gentari.
Bisa melihat ke dalam pandangan satu orang berkali-kali.
Harus ada orang lain yang mengetahui jurus itu. Omong kosong! Kalian coba bermain-main denganku. Gagak Lumayu. Waktumu hanya sampai matahari terbit esok hari. Cepat kau pelajari.
Ilmu empat pasir itu dan ajarkan padaku. Atau kau akan mati dengan racun tali jiwa yang ada dalam perut.
Akan terjadi. Mengapa dia menghancurkan kitab Pasar itu? Jangan salahkan guruku. Guruku sengaja menghancurkan.

Akhirnya aku bisa mempelajari jurus empat pasar itu. Semua tergantung pada anak itu. Dia mendapat.
Itu atau dia mati. Perutku. Bagaimana ini? Kakak Lumayung membutuhkan obat penawar.

Berikan penawar itu, Paman.
Kalau kau ingin membunuh, bunuh saja aku. Aku.
Tidak takut mati.
Jangan menantang lagi.
Aku bisa saja mengambil nyawamu.
Detik ini juga.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Ada yang harus kami luruskan dari keputusan.
Kau mau membantah titahku?
Keputusanku sudah bulat.
Tapi tidak seharusnya Gusti Prabu.
Mengangkat Gusti Amuk Marugul.
Jadi siapa yang pantas?
Siapa yang lebih layak?
Yang seharusnya menjabat selama.
Gusti Prabu tidak ada di istana.
Adalah Raden Walasungsang.
Ajar.
kau mantap aja

terima kasih banyak tau balik mengintip
makasih selalu jenismedia com
terima kasih banyak
yang lain belangrijk
terima kasih banyak